Papa tahu kamu sedih, kecewa.
Cuma kan ini bukti Randy.
Kalau Randy tuh sayang sama Oma.
Dan Randy masih perhatian sama Oma.
Jadi mama gak usah ngerasa kesepian lagi.
Iya, sekarang tinggal Oma tunggu.
Pesta pertunangan kamu sama Meka.
Apaan sih?
Dari tadi ngada-ngada aja ngomongnya.
Kalau gitu Oma pulang aja dulu.
Mau aku anterin?
Ya nggak usah, biar oma sama supir aja.
Oma pulang dulu ya.
Kamu biar aku yang antar ya.
Aku masih ada kerjaan.
Mendingan kamu pulang duluan aja.
Ya udah gak apa-apa, aku tungguin ya.
Nggak usah, Bim.
Nggak usah, Bim.
Lo kalau misalkan mau duluan, duluan aja.
Nanti biar mereka gue yang nganterin.
Iya, nanti Randy aja yang nganterin.
Meka capek dicuekin terus sama tante.
Dengan apa yang telah Tante.
Asal tante tahu.
Sejak pertama kali.
Meka ketemu Tante.
Meka seneng banget.
Dan Meka sayang banget sama Tante.
Setiap kali Tante lihat wajah kamu,
Tante merasa sakit hati.
Kamu itu bukti dari pengkhianatan Mas Bram.
kamu itu bukti dari pengkhianatan mas bram
Tante.
Bang.
Kita bawa ke rumah sakit yuk.
Tadi tante gak maksud.
Untuk bikin kamu celaka.
Mereka gak apa-apa kok.
Ya ampun Meka.
Mas Bram sepertinya begitu sayang sama Meka.
Andai anak kandungku masih hidup.
Mungkin Mas Bram juga akan sangat menyayangi dia.
Meka itu gak salah apa-apa.
Yang berusaha aku sama Farah.
Papa bantu kamu.
Kita ke rumah sakit aja yuk. Papa takut kamu kenapa-napa.
Nggak usah, Pa.
Aku baik-baik aja kok.
Paling ini cuma keseleo dikit.
Besok juga udah baikan.
Ya udahlah kalau gitu.
Papa tahu kamu sedih, kecewa.
Mama jangan kebanyakan mikirin Meka ya.
Nanti mama bakalan sedih terus-terusan.
Kalau misalkan ngeliat mama sedih, Dina juga bakalan sedih, Ma.
Gak bisa ngebuat papa nyuruh Meka pergi dari rumah ini.
Jadi satu-satunya hal yang bisa dilakuin adalah anggap aja mereka nggak ada di rumah ini, mah.
Kamu selalu ada di samping mama.
Mama ini kan orang tuanya Dina.
Jadi Dina pasti bakalan selalu belain mama.